Dua pelaku pembunuhan ditangkap tim Buser Satreskrim Polresta Depok, Jawa Barat di wilayah Lampung.
Mereka membujuk korban dengan iming-iming pengadaan emas.
Sekali korban tewas akibat racun potasium sianida yang dicampurkan kedua pelaku ke dalam kopi korban.
Dua orang kuli bangunan menipu dan membunuh dua orang pria dengan potasium sianida yang dicampurkan ke dalam kopi.
Kepada polisi, mereka mengaku membunuh untuk menguasai harta benda dan mobil korban.
Untuk menjebak korban, kedua tersangka mengaku mampu menggandakan emas dan meminta sejumlah uang sebagai mahar.
Untuk meyakinkan korban, tersangka menunjukkan sejumlah emas batangan imitasi dan beberapa jimat.
Selain itu, kedua tersangka mengaku memiliki sebuah padepokan di wilayah Kampung Serap, Bogor, Jawa Barat.
Dengan akun media sosial Padepokan Satria Aji.
Bahwa pelaku bisa menggandakan emas kepada korban untuk meyakinkan.
Nah, kalau kedua korban ini bahwa dimintakan mobil yang dibawa oleh pelaku.
Yang dibawa ke Lampung itu sebagai mahar untuk melakukan penipuannya.
Ya, korban dibunuh oleh pelaku dengan menggunakan racun.
Kopi yang digunakan oleh pelaku, oleh korban, yaitu sudah dicampur oleh racun.
Yang diduga racun tersebut adalah racun menurut pengakuan dari.
Pada pelaku yaitu potasium sianida.
Salah satu tersangka mengaku dirinya hanya berjualan barang-barang lewat media sosial.
Nawarnya lewat Facebook.
Gimana? Biar masyarakat percaya itu sampean apa di Facebook itu?
Ya cuma wujudin barangnya aja.
Nunjukin barang aja. Iya.
Tapi memang sampai sendiri bisa menggandakan emas itu memang bisa.
Sabtu pekan lalu ditemukan dua mayat yang belakangan dikenali sebagai Ahmad Sanusi dan Sandy Eko Pujianto.
Di tempat berbeda di kawasan Limo, Depok, Jawa Barat.
Otopsi pada jenazah menunjukkan ada kerusakan pada organ dalam korban.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok.